Safari politik yang dilakukan oleh Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Ikut memanaskan persaingan atau kontestasi tidak hanya di posisi calon presiden.
Tapi juga calon wakil presiden di pemilu 2024 nanti.
Nama-nama seperti Muhaimin Iskandar dan Agus Harimurti Yudhoyono pun disebut mulai dirayu.
Atau mulai mendekati Partai Banteng untuk bisa mendampingi Puan di kontestasi Pilpres 2024.
Seberapa besar dampaknya pada peta koalisi partai politik menuju 2024?
Kita perbincangkan hal ini malam hari ini.
Sudah bergabung ada Pak Jazilul Fawait, Wakil Ketua Umum PKB.
Pak Jazilul, selamat malam.
Selamat malam, Putri.
Terima kasih atas waktu Anda, Bapak.
Ada saya sapa Pak Nusirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan. Pak Nusirwan,
Selamat malam, Putri.
Iya, terima kasih Bapak atas waktu Anda malam hari ini.
Saya sapa juga Mas Hanta Yuda, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Mas Hanta, selamat malam.
Malam, Putri.
Terima kasih, Bapak-bapak.
Assalamualaikum, selamat malam semua.
Saya melihat data dulu.
Jadi ada data yang disampaikan oleh Poltracking ya, kalau tidak salah bulan Agustus kemarin.
Mas Hanta spesifik membahas soal cawapres gitu ya.
Kami ada datanya dan kami akan menunjukkan sebentar lagi.
Tapi saya menanyakan dulu ke Mas Anta.
Mas Hanta, kalau dilihat dari pergerakannya itu kan ada nama-nama yang possibility-nya.
Atau kemungkinan besarnya kuat untuk dilirik sebagai cawapres gitu.
Ada RK, ada AHY, ada Sandiaga Uno, ada Erick Thohir, dan juga ada Puan Maharani.
Posisinya sejauh ini apakah masih seperti ini?
Untuk cawapres posisi di 2024 ini cukup menentukan ya.
Karena tidak ada capres incumbent.
Karena tidak ada capres incumbent.
Maka seorang capres siapa pun dia membutuhkan topangan dukungan secara elektoral.
Karena itu dibutuhkan cawapres yang potensial.
Nah, cawapres itu bisa dikelompokkan.
Ada tiga paling tidak variable yang menentukan untuk menjadi cawapres yang potensial tadi itu.
Seperti yang ditanyakan oleh Putri.
Satu adalah dia punya modal dukungan publik.
Dan yang ketiga kekuatan logistik.
Atau dengan kata lain adalah kekuatan elektabilitas, boarding pass, dan istaf.
Tiga variable ini biasanya menjadi variable yang sangat menentukan untuk dipertimbangkan oleh seperti partainya Pak Nusirwan maupun Pak Jazilul.
Untuk melihat siapa cawapres atau mereka mengambil posisi cawapres.
Nah, dari tiga variable itu, maka yang paling menentukan di kandidasi tentu adalah nama nama dari partai politik.
Karena mereka memegang tiket partai.
Karena setinggi apa pun elektabilitas seseorang, seorang figur, kalau tidak didukung oleh partai politik, maka dia tidak bisa maju.
Karena itu modal awal itu sangat menentukan adalah tiket partai.
Tergantung tiketnya mau dipakai sendiri oleh ketua umum atau capresnya atau figur di partai itu atau diberikan kepada yang lain.
Tanda petik dijual, diberikan kepada pihak lain untuk maju dalam kontestasi.
Jadi kalau dari nama-nama poltreking tadi Putri sedikit mungkin ya tergantung saya.
Kami membuat kategori, kalau dari partai politik itu yang paling kuat adalah Mbak Puan.
Karena memiliki tiket eksklusif tanpa berpasangan.
Tanpa berkoalisi dengan siapa pun sudah bisa maju.
Yang kedua, ada nama-nama lain seperti Erlangga, AHY, termasuklah Caimin.
Itu menentukan, apalagi melengkapi partai salah satu.
Yang kedua dari sisi elektabilitas.
Yang ini yang ditampilkan di CNN adalah survei Poltracking yang terakhir, ada figur-figur berdasarkan elektabilitas, kekuatan elektoral.
Tapi lagi-lagi mereka tergantung apakah dilirik oleh partai politik.
Kalau kita perhatikan ini nama nama yang muncul.
Kan ada Mbak Puan yang paling kuat dari sisi partai.
Tapi di sisi elektabilitas ada dua figur menteri ya yang cukup tinggi.
Elektabilitas sebagai cawapres, yaitu Sandiaga Uno dan Erick Thohir.
Ini sebagai cawapres lah, bukan sebagai capres.
Kalau sebagai capres mungkin Sandi, Erik, Ahy, dan Ridwan Kamil tidak setinggi ini.
Tentu ada Prabowo, Ganjar, dan Anies Baswedan.
Ini sebagai cawapres.
Dua menteri cawapres cukup potensial Arsandi dan Erik.
Dari kelompok menteri.
Dari kelompok publik atau gubernur.
Ada Ridwan Kamil dan Kofifa.
Kalau dari partai politik, ya Mbak Puan yang paling tinggi ya bersama AHY.
Kemudian ada Caimin, Erlangga dan sebagainya.
Begitu petanya, Putri.
Baik, baik. Saya ke Pak Nusirwan.
Pak Nusirwan, kalau yang ramai hari ini.
Itu kan soal Mbak Puan kemudian menyatakan di cnnindonesia.com.
Juga sudah naik beritanya menyatakan sudah punya calon pendamping.
Atau kandidat pendamping di Pilpres 2024.
Memang masih
Masih dinamis tentu saja.
Tapi apakah ini yang hasil terbaru dari pertemuan pertemuan politik?
Yang terjadi baru-baru ini.
Misalnya kita tahu terakhir bertemu dengan Gus Imin gitu kan?
Seperti tadi yang disampaikan.
Tentu bahwa silaturahmi itu memang layak, wajar dilakukan.
Mengikuti proses yang masih.
Membutuhkan waktu bagi seluruh partai politik.
Untuk melakukan penjajakan, proses komunikasi.
Dan itu wajar saja, baik-baik saja.
Tentu partai partai politik ini memunculkan calonnya.
Dari masing-masing kadernya sendiri-sendiri.
Dan itu adalah.
Baik, kami apresiasi karena memang tugas partai politik itu adalah mencetak kader.
Jadi sah saja masing-masing dari Pak Jazilul dari PKB muncul.
Caimin, kemudian nanti dari Golkar ada Ong Erlangga dan sebagainya. Ini.
Ini sehat begitu ya.
Dan kalau pertemuan antara.
Satu dengan yang lain tentu itu sangat baik.
Dan tidak perlu harus cepat cepat diambil kesimpulan.
Jadi ini besok akan ketemu dengan mungkin.
Ketemu sama Bung Hanta Yuda juga nggak masalah begitu ya.
Tapi apakah terus langsung cepat-cepat kita mengatakan ada apa itu dengan mengatakan tidak demikian.
Bahwa itulah politik, ya begitu ya.
Dan semua sudah tahu seperti di PDI Perjuangan.
Jangan terlalu bosan untuk mendengarkan bahwa keputusan baik itu calon presiden maupun calon wakil presiden.
Itu adalah kalau di kami semua berdasarkan mandat yang sudah diberikan kepada partai dari Kongres kami.
Itu adalah keputusan dari Ibu Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri.
Pak Jazilul menikmati prosesnya gitu ya.
Saya mengutip yang tadi disampaikan Pak Nusirwan.
Sepertinya Gus Imin sangat menikmati prosesnya.
Sudah bertemu dengan Pak Prabowo gitu ya.
Membahas soal posisi kemungkinan sempat dibahas oleh awak-awak media dipancing.
Apakah cawapres kemudian bertemu dengan Mbak Puan juga membahas kemungkinan apa menawarkan diri juga.
Apakah betul menawarkan diri juga menjadi cawapres?
Apakah siapa pun capresnya yang penting Gus Imin cawapresnya, apakah sekarang begitu?
Tidak begitu.
Yang jelas Muhaimin menikmati semua proses ini.
Menikmati kopi Hambalang, menikmati makan pecel dengan Mbak Puan.
Tetapi PKB resmi sudah tangan piagam koalisi bersama Partai Gerindra.
Hadiran Mbak Puan silaturahim bagi kami sangat menyenangkan.
Apalagi kami punya hubungan yang hangat dengan PDIP, bahkan hubungan yang sangat panjang.
Namun pembicaraan belum pada kesimpulan seperti Pak Nusirwan sampaikan.
Tapi Gus Muhaimin sudah memberikan doa pada Mbak Puan untuk menjadi presiden.
Kalau Gus Muhaimin saja mendoakan untuk menjadi presiden, saya yakin Pak Nusirwan dan kawan-kawan lebih dari doa.
Nah, posisi Pak Muhaimin hari ini atau posisi PKB hari ini sedang atau dalam proses membangun komitmen bersama Partai Gerindra.
Dan dalam komitmen itu disepakati bahwa urusan presiden dan calon wakil.
Presiden itu ada di tangan Prabowo dan Gus Muhaimin.
Di samping itu, di dalam fakta koalisi itu juga disebutkan bahwa koalisi ini.
Juga membuka pintu bagi bergabungnya partai yang lain.
Jadi kalau misalkan PDIP bergabung dalam koalisi ini, tentu koalisi ini akan menjadi lebih besar.
Nah, namun kami apresiasi silaturahim safari politik yang dilakukan oleh Mbak Puan.
Mudah-mudahan safarinya semua lancar.
Dan doa Pak Muhaymin juga makbul.
Pak Nusirwan biar semangat.
Tetapi sekali lagi seperti Pak Nusirwan sampaikan, keputusan terakhir ada di tangan Megawati.
Jadi ini posisinya masih posisi dinamika karena memang waktunya masih cukup panjang.
Jadi PKB akan tetap membuka komunikasi dengan partai apa pun, termasuk lagi PDIP.
Tapi saya sekarang jeda dulu, tapi.
Terakhir yang lupa saya sampaikan, Mbak Putri.
PKB sudah memutuskan secara internal bahwa Gus Muhaymin maju menjadi calon presiden.
Betul, betul. Itu beberapa kali dalam kesempatan wawancara juga disampaikan.
Ya internal ya.
Tanya nanti karena kompromi-kompromi tentu semuanya terbuka dalam posisi apa pun.
Nah, itu menurut saya kami tetap menghargai dan harus menjalankan apa yang menjadi keputusan di internal partai.
Jadi PKB memutuskan secara internal Muhaimin maju menjadi calon presiden.
Seperti apa nanti.
Ya itu tadi salah satu langkahnya adalah mencari partai koalisi.
Strategi bersama siapa menang.
Karena kan selama ini PKB kalau membangun koalisi itu selalu dalam posisi yang menang.
Nah, ini sulit bagi PKB.
Tahun 2024 salah pilih atau salah membangun koalisi.
Oke, baik, baik.
Nanti setelah jeda saya akan kembali membahas apa yang menjadi.
Kalau misalnya melihat dari calon calon presiden yang sudah ada, itu mereka sudah punya gambaran sendiri seperti apa.
Tapi seberapa mengunci menurut PKB dan juga menurut PD Perjuangan posisi calon wakil presiden?
Apakah betul seperti yang tadi disampaikan Mas Hanta, partai-partai juga melihat bahwa cawapres ini juga berperan penting atau sebaliknya?
Siapa pun capresnya, yang penting capresnya saja dipasangkan sama siapa pun kalau bisa menang.
Misalnya, kita bahas setelah jeda tetap di CNN.
Masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Saya sekarang ke Pak Nusirwan. Pak Nusirwan, menurut Anda di Pilpres 2024 ini seberapa penting pemilihan cawapresnya? Seperti saya sepakat dengan yang apa yang disampaikan oleh Mas Hanta Yuda, dan tentu bahwa ini adalah negeri yang besar.
Indonesia itu banyak suku dengan penduduk yang demikian besar.
Maka tentu kita tidak bisa dengan satu pihak saja.
Kita tentu akan lebih bagus untuk membangun negeri ini bersama-sama.
Jadi berbagai pihak atau katakanlah kelompok atau bagian atau yang ada di kita akan sangat bagus apabila itu kita bisa kepemimpinan itu bisa dilakukan.
Dengan bersama-sama, dengan gotong royong.
Dan hal tersebut tentu juga memberikan aspek yang positif dari pendidikan politik demokrasi di Indonesia sendiri.
Yang tetap dengan landasan Pancasila, gotong royong.

Sehingga tidak perlu lagi ada.
pikiran-pikiran bahwa adanya polarisasi, ada hal-hal tersebut tentunya tidak perlu harus menjadi wacana apabila kita semua mengerti fungsi daripada partai politik.
Jadi tadi seperti awal saya katakan bahwa itu adalah baik bagi silaturahmi.
Kemudian masing masing partai politik memunculkan calonnya sendiri sendiri.
Pandangan pandangan yang mungkin terlalu dini dengan mempersempit pikiran bahwa itu akan terjadi hanya dibuat skenario untuk menjadi kutub yang dua saja dan sebagainya.
Dan sebagainya, analisa tersebut sebaiknya itu kita silaturahmi, inilah jawabannya.
Jadi kalau misalnya Caimin, kemudian yang kawan-kawan.
Para pemimpin, para calon yang baik-baik ini tampil semua dan tentu semua juga memperhatikan, sama-sama mengetahui proses konstitusi yang berlaku sesuai dengan regulasi demokrasi yang ada pada kita saat ini.
Jadi kita jalani saja dan tentu semua masing-masing memiliki cita-cita ingin menang itu wajar saja.
Tidak ada. Kalau misalnya partai politik sepertinya semua ingin mengarah kepada saya akan tampil untuk kalah kan tidak ada.
Semua itu pasti tentu pikirannya ingin menang. Ini.
Ini hal yang wajar saja.
Dan juga tadi ditegaskan oleh Pak Jazilul bahwa keputusannya adalah kayak seperti contoh ini.
Bukan untuk cawapres.
Yang itu juga hal yang wajar saja.
Aneh kalau misalnya saya bercita-cita atau kami targetnya adalah wakil presiden, itu kayaknya sepertinya kalau di partai politik menjadi tidak tepat.
Jadi kalau itu ada 5, 10 yang muncul namanya ya nggak apa-apa juga.
Seperti di PDI Perjuangan juga tidak hanya satu ya.
Kita bahkan kalau di survei semua.
Survei PDI Perjuangan memiliki calon, mungkin kita memiliki stok yang cukup ya.
Tinggal nanti Ibu Ketum akan memutuskan hal tersebut begitu.
Dan itu berlaku umum kepada semua rekan-rekan partai politik yang lain yang nanti akan sama-sama mempersiapkan diri pada pemilu 2024 yang akan datang.
Ya, tapi itu wajar, pokoknya semuanya pasti targetnya capres.
Tapi kalau dari PKB sendiri, Pak Jazilul.
Melihat posisi cawapres di 2024 itu apakah hanya pemanis saja atau tetap betul-betul harus diperhitungkan?
Posisi cawapres selama ini bukan hanya pemanis.
Menjadi penting untuk melengkapi kemenangan.
Dan juga karena pasangan lebih dari satu.
Maka figur pres dan cawapres harus betul-betul.
Unggul dibanding pasangan yang lain.
Maka posisi cawapres jadi posisi yang terkadang itu sangat ya.
Sangat support kemenangan bagi seorang calon presiden.
Dan posisi calon presiden tentu lebih penting daripada posisi cawapres.
Nah, namun posisi cawapres tidak bisa diabaikan begitu saja.
Meraih sebuah kemenangan.
Saya ingat beberapa pengalaman.
Figur cawapres atau tidak pas dengan konstituen yang ada.
Maka itu sering kali begitu.
Di pilkada maupun di pilpres.
Oleh sebab itu.
Kenapa partai-partai ini juga belum menentukan capres dan cawapresnya?
Karena sedang mengukur berapa urgensi.
Yang nanti atau pola apa strategi yang akan dilakukan.
Oleh karena wajar.
Karena waktunya masih ada setahun lebih.
Meskipun PKB sudah berkoalisi dengan Gerindra.
Hari ini belum memutuskan pasangan presiden dan calon wakil presidennya.
Tidak bisa diabaikan calon wakil presiden.
Begitu salah mengambil calon wakil presiden.
Bisa jadi nanti kalah dengan pasangan yang lain.
Yang di situ memiliki kelengkapan.
Baik calon presiden maupun calon wakil presidennya.
Nah, bagi PKB.
Yang namanya presiden dan calon wakil presiden itu.
Jadi itu tetap akan mempengaruhi.
Pilpres maupun dalam kinerja ke depan.
Bukan hanya untuk pilpres saja wapres ini.
Tetapi setelah kemenangan wapres.
Mestinya juga berfungsi.
Untuk menopang kinerja pemerintahan yang lebih baik.
Mas Hanta, kalau menurut Anda sekarang.
Di 2024 Anda tadi sudah mengatakan tidak ada yang petahana.
Jadi akan sangat dinamis komposisinya juga.
Tapi kalau misalnya dilihat sekarang.
Tentunya partai politik juga harus mengantisipasi dong.
Memilih cawapres A.
Yang kemudian nanti.
Popularitas ternyata lebih unggul.
Dan lebih maju.
Khawatirnya kemudian menyalip capresnya kan.
Itu bisa saja terjadi ya?
Atau munculnya matahari kembar misalnya?
Itu dua hal ya.
Untuk memenangkan pertarungan.
Setelah terpilih soal efektivitas pemerintahan.
Soal potensi matahari kembar itu.
Potensi soal variable nanti setelah terpilihnya.
Sebelum terpilih biasanya.
Ke pemenangan dulu.
Kemenangan ini yang sangat menentukan.
Menurut saya bedakan antara.
Pilpres tanpa incumbent dengan ada incumbent.
Ketika SBY dengan Budiono.
Pak SBY dan Pak Budiono.
Kemudian Pak Jokowi dengan Pak Maruf Amin.
Itu mereka di periode kedua.
Cukup leluasa untuk memilih cawapres.
Karena posisinya sudah kuat secara elektoral.
Beda ketika periode pertama.
Pak JK menjadi cawapresnya Pak SBY.
Kemudian Pak JK jadi cawapresnya Pak Jokowi.
Jangan-jangan bisa jadi bukan Pak JK.
Ini menjadi pilihan utama.
Tapi karena kebutuhan pertimbangan kemenangan elektoral tadi.
Maka terpaksa harus Pak JK. Nah,
Poin saya adalah.
Karena 2024 itu tidak ada incumbent.
Maka capres-capres membutuhkan topangan.
Atau kombinasi cawapres yang kontributif secara elektoral.
Itu yang menjadi penting.
Kemudian yang kedua.
Karena pusarannya tergantung dua hal ya.
Saya setuju tadi.
Pak Nusirwan juga bilang partai memunculkan.
Tetapi nanti semua partai lihat ini.
Pusarannya seperti apa?
Yang berputar itu namanya apakah orang partai semua?
Misalnya maju di sana Cak Imin.
Nah, mungkin PDIP dengan mantap.
Mungkin Mbak Puan akan maju.
Tapi juga saya kira semua partai juga memperhatikan perkembangan.
Apakah nama partai yang nanti muncul di arena yang kuat?
Tidak orang seperti yang katanya kuat seperti Anies dan Ganjar tidak bisa masuk.
Nah, itu beda petanya.
Tapi kalau di seberang sana muncullah Anies.
Kemudian atau Ganjar muncul di poros yang lain.
Maka partai juga akan mempertimbangkan.
Tidak segera orang partai.
Mereka juga mempertimbangkan kekuatan elektabilitas.
Karena mereka ingin menang.
Seperti tadi dikatakan tidak hanya sekedar jadi cawapres.
Tapi ingin menjadi capres dan cawapres.
Menjadi presiden dan wapres terpilih.
Nah, karena itu kalkulasinya pasti realistis.
Setiap partai politik, Putri.
Mereka semua berkoalisi.
Bisa jadi katakanlah PKB dan PD Perjuangan berkoalisi di Pilpres.
Tapi di saat yang sama mereka berkompetisi di pileg.
Nah, udah benar ini agresifnya Pak Imin dan Pak Jazilul di PKB.
Untuk mengambil peran Cak Imin harus jawab.
Itu benar capres atau cawapres.
Karena ingin mengejar, memburu kotel efek.
Menang atau kalah di pilpres.
Itu akan memberikan dampak yang positif.
Atau insentif secara elektoral kepada partainya.
Akan menjadi lebih.
mumpuni.
Nah, ini yang akan dikejar oleh partai.
Persoalan menang atau kalah ya penting juga.
Tapi sudah untung dari sisi pileknya.
Variable itulah saya kira yang dikejar oleh semua partai.
Untuk memenangkan pertarungan.
Jadi capres maupun cawapres itu sangat sama pentingnya.
Tentu pasti capres duluan, Putri.
Nah, kalau kembali ke partai.
Maka sekarang ini PDI Perjuangan.
Belum menyebut misalnya Mbak Puan atau siapa pun.
Itu sudah bisa maju.
Tiketnya utuh satu.
Kalau PKB atau Caimin itu pegang setengah tiket.
PDIP ini bisa sendiri.
Tapi saya yakin akan berkoalisi.
Tadi Pak Nusirwan menegaskan harus bersama.
Membangun koalisi dan sebagainya.
Tapi sekarang yang paling mungkin bisa sendiri itu PD Perjuangan.
Mau maju Mbak Puan sebagai capres.
Kalau sekedar kandidat.
Tapi kan mau menang.
Pasti mereka mengkalkulasi.
Berpengalaman dan seterusnya.
Kalau Cak Imin sudah setengah tiket.
Tinggal mencari kawannya.
Kalau Cak Imin berpasangan dengan Mbak Puan.
Bisa jadi cawapres.
Buat pasangan sebagai posisi tawar ya.
Kepada Pak Prabowo juga bisa.
Tapi Pak Jazilul kalau misalnya.
Jadi tiga nih.
Misalnya PDI Perjuangan.
Karena secara partai.
PDIP paling besar.
Nah, udah diambil tuh posisi capres cawapresnya.
Jadi kalau mau strategis PKB.
Harus dua partai saja.
Dan itu menentukan.
Karena kalau capresnya tidak ada PKB.
Tidak bisa maju.
Posisinya ya seperti kemarin Pak Jokowi.
Tapi jangan lupa.
Politik itu cair.
Jangankan sekarang masih 1 tahun 5 bulan ya.
Tinggal satu minggu pun.
Pak Caimin.
PKB dan pd perjuangan.
Itu berperan sangat besar.
Cawapresnya Pak Jokowi bisa berubah itu.
Pak Mahfud sudah punya seragam.
Tiba-tiba menjadi Pak Maruf Amin.
Apalagi masih satu tahun.
Jadi cair dan dinamis saya kira.
Pak Jazilul, silahkan kalau mau memberi tanggapan.
Ada yang mudah dalam perjuangan.
Dalam perjuangan politik.
Tidak ada yang mudah, Pak.
Kita ingin menang.
Jadi seandainya berkumpul nanti, misalkan Gerindra, PDIP, PKB tentu akan mencari cara.
Bagaimana menyelesaikan kompromi dan kesepakatan.
Waktunya juga masih lama.
Kita belum bisa memprediksi pasangan yang lain juga.
Karena diksi pasangan yang lain itu menjadi penting.
Karena komposisi di pasangan yang lain atau lawan kita itu juga akan berpengaruh pada komposisi.
Yang ada dalam koalisi dan pembentukan calon presiden dan wakil presiden.
Jadi bagi PKB, meskipun ini sulit, seperti disampaikan Pak Hanta,
Namun bagi PKB ya kita harus hadapi kesulitan ini.
Dan PKB terus akan berjuang.
Gus Muhaymin maju menjadi calon presiden.
Kita duduk bersama.
Dan tentu seperti disampaikan oleh Pak Hanta juga,
Dan kita akan bersikap realistis pada akhirnya.
Semuanya saya yakin kalau ingin menang harus berbasis pada rasionalitas dan realistis.
Nggak bisa otot-ototan.
Siapa presiden dan wakil presidennya.
Gus Muhaymin maju menjadi calon presiden.
Oke, oke, baik, baik.
Tidak ada yang mudah.
Misalkan Mbak Puan maju juga tidak mudah.
Pun Pak Mbak Puan sudah pegang tiket.
Tapi perjuangan memang harus dilalui.
Nah, ini bagian dari seni menurut saya.
Bagi PKB ya santai-santai aja.
Apalagi PKB sudah.
Dengan Gerindra sudah ayem.
Tiketnya sudah pas.
Kan gitu Pak Anta.
Calonnya siapa.
Tapi kalau misalnya PDIP bergabung ya.
Nanti dirembukkan kembali.
Semuanya tidak ada yang.
Kita tahu kok PDIP kita tahu.
Kita berkawan lama.
Dengan Gerindra yang berkawannya baru.
Tidak ada soal.
Politik harus riang gembira.
Mas Hanta, nanti setelah jeda kita bahas.
Formulasi yang paling realistis gitu ya.
Kalau misalnya partai-partai ini gabung.
Kan kemudian ada pertanyaan.
Siapa yang mendapat kotel yang paling besar?
Tentu itu nanti.
Dihitung dengan seksama.
Karena jangan sampai sudah susah-susah mengusung.
Ternyata kotelnya lari ke tetangga gitu kan.
Itu.
Nggak mau kejadian seperti itu.
Nanti setelah jeda ya.
Tetap di CNN Indonesia Newscast.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya masih bersama.
Ada Pak Nusirwan dari PD Perjuangan.
Pak Jazilul dari PKB.
Dan juga Mas Hanta Yuda dari Poltracking Indonesia.
Saya ke Pak Nusirwan.
Pak Nusirwan, kalau misalnya melihat sekarang ya.
Bagi PDI Perjuangan itu.
Perhitungannya yang mana, Pak Nusirwan?
Tadi sudah beberapa disampaikan oleh Mas Hanta.
Ada menyokong orang yang kemudian misalnya tidak punya partai.
Tapi kan tentu saja itu sangat disayangkan.
Karena PDIP bisa maju sendiri.
Apakah itu perhitungan?
Yang paling realistis sekarang maju sendiri.
Antara PDI Perjuangan, mohon maaf, dengan
Saya bukan beda-beda ini.
Tapi itulah perjalanan kita yang panjang ini.
Melihat bahwa seperti contoh adalah.
Caimin dari PKB.
Kita harus apresiasi.
Apa pun proses ini yang terjadi.
Nah, ini pelajaran ini.
Itu partai politik itu harus begitu.
Jadi harapan kami.
Tentunya tidak hanya Caimin.
Kalau misalnya semuanya pada turun begitu.
Mungkin agak meriah gitu.
Tapi kan bagi Bung Hanta Yuda,
Poltracking kan semakin bagus itu.
Kalau yang turun banyak.
Setahu saya, setahu kami.
Dari data yang ada.
Partai yang lain itu kan juga punya calon.
Punya hak yang sama untuk menampilkan diri.
Sebut sajalah.
Mungkin dari rekan.
Kan ada berapa jumlah.
Saya nggak perlu sebutkan namanya.
Dan mereka semua mencalonkan berdasarkan.
Bukan mencalonkan istilahnya di.
Diinginkan oleh internal partainya.
Ini sambungannya dengan
Apa yang ditanyakan tadi.
Kemungkinan hari ini kita.
Bahas soal wapres mungkin.
Seminggu yang akan datang.
Topiknya CNN Indonesia sudah ganti lagi.
Yang disampaikan Bung Hanta Yuda mungkin sudah berputar.
Ini tapi ya.
Ini hiburan bagi.
Bagi bukan hiburan, mohon maaf.
Sebuah pembelajaran juga.
Tidak ada itu istilah ini.
Yang muncul adalah demikian.
Tidak, ini adalah sebuah.
Proses yang akan kita bisa kita pelajari.
Di samping semua hal yang diinginkan.
Tadi, kita juga harus mengikuti.
Yang berkaitan dengan.
Ini kan ada di dalam.
Tapi ya tidak apa-apa.
Semua tampil saja.
Nanti kan bentuknya akan terjadi.
Demokrasi yang secara
Nah, tentu akhirnya.
Sebelum itu terbentuk kan ya.
Saya katakan itu tidak hanya
Dari semuanya akan.
Melakukan hal demikian.
Itu akan lebih bagus.
Pak Hanta Yuda itu semakin seru.
Meskipun nanti kita juga.
Kita bisa memperkirakan kira-kira ujungnya.
Yang ditanyakan bagaimana strateginya.
Ini nanyanya itu nanti saja.
Strateginya nggak mungkin kita buka, tapi nanti saja itu.
Mohon maaf ini mau masuk subuh aja belum gitu ya.
Masih tengah hari itu belum.
Ini masih lama.
Saya nggak yakin hari ini yang diomongkan.
Akan sama nanti akan terjadi 2 minggu lagi.
Itu beda lagi.
Setiap bulan akan muncul.
Lembaga-lembaga survei.
Sekarang lembaga survei A.
Mungkin satu bulan lagi.
Muncul yang lain.
Akhirnya terjadi analisa.
Bung Jasilul aja jalan ke.
Analisanya sudah demikian.
Ketemu di warung kopi.
Itu irama itu akan.
Dan semakin hari semakin banyak.
Media juga semakin senang.
Ya tidak apa-apa.
Jadi jangan terlalu terburu-buru.
Untuk membuat sebuah analisa.
Yang dituntut untuk terlalu akuratif.
Itu saja yang ingin saya sampaikan.
Baik, saya ke Mas Hanta.
Untuk dua partai politik ini.
Ya, pertama saya komentarin ini ya.
Catatan ke PKB.
Menurut saya cerdik ya, suka ada langkah kuda PKB.
Kita tahu menjelang penentuan cawapres.
Itu peran PKB cukup besar.
Karena kalau tidak bisa jadi.
Kalau PKB membuat poros ketiga.
Itu kan agak mengganggu.
Kita bicara sedikit ya di jelang 2019.
Nah, kalau bikin poros ketiga.
Itu kan nggak mengancam.
Karena hitung hitungan politiknya bisa jadi.
Pak Jokowi pada saat itu.
Menginginkan hanya satu putaran.
Cawapresnya tiba-tiba ganti ya Pak Gus Jazilul ya.
Nah, itu langkah kuda PKB menarik saya kira.
Nah, wajar kalau kemudian PKB agresif.
Ingin mengejar itu tadi.
Kotel Efek dan sebagainya.
Ya bagian dari ikhtiar politik.
Di bagian ya seperti Pak Nusirwan katakan.
Tapi tendensinya kita bisa lihat perkembangan.
Kalau PKB mungkin pengen preferensinya Caimin.
Kalau mentok nggak bisa Cak Imin.
Misalnya tadi Pak Gus Jazilul mengatakan.
Realistis juga di ujung.
Tapi sudah benar.
Pasang dulu ketua umumnya.
Nah, kalau PD Perjuangan.
Kalau kita lihat dari trennya.
Memang secara dalam struktur kekuasaan PDIP.
Ya kita semua tahu lah.
Pasti yang paling kuat.
Kokoh dalam Mbak Puan.
Dibanding nama semuanya.
Mau Ganjar siapa pun. Meskipun secara elektabilitas.
Barangkali tentu kita tahu Ganjar lebih kuat.
Nah, PDIP ini dari sisi saya Pak Nusirwan ya.
Sekaligus mungkin masukan dari eksternal.
Di lima PDIP begini, Putri.
Gampang kan begini, ya udahlah Mbak Puan dan Ganjar dipasangin aja.
Kalau gitu kotel efeknya otomatis ke PD Perjuangan semua.
Tapi saya kira tidak bisa begitu.
Harus bekerja sama.
Dua-duanya di partai yang sama.
Basisnya sama-sama Jawa Tengah.
Itu sulit kalau misalnya dipaksakan.
Kalau misalnya Mbak Puan maju dari PD Perjuangan.
Ini misalnya Pak Nusirwan, tapi.
Namanya nggak jauh-jauh beda dari dua nama ini.
Prediksi saya, kalau ini boleh dicatat.
Mbak Puan sama Ganjar ini.
Kalau Puan maju, misalnya Mas Ganjar maju dari poros yang lain.
Ini agak berbahaya bagi PDI Perjuangan.
Bukan buat PDIP.
Buat Ganjar juga kalau dia maju.
Mas Ganjar itu kuat karena bersama PDIP.
Mas Ganjar tanpa PDIP belum tentu sekuat sekarang.
Jadi jangan hanya bilang PDIP butuh Ganjar.
Sama Mas Ganjar juga butuh PDIP.
Kalau kita bicara elektabilitas.
Kalau Mas Ganjar maju sendiri.
Mbak Puan maju di poros yang berbeda.
Potensi pecah suaranya besar.
Terutama di Jawa Tengah.
Itu ada yang akan pecah.
Padahal itu kandang banteng.
Basisnya PD Perjuangan.
Yang rugi dua-duanya.
Itu juga dilema yang kedua.
Kalau mengusung Mas Ganjar.
Mbak Puan nggak maju.
Ini misalnya aja Mas Nusirwannya misal ini analisa.
Bisa. Saya kira dari struktur kekuasaan juga kalau Mas Ganjar menang.
Ya saya kira realistis juga kalau Mas Ganjar.
Menang posisi ketua umum ke depan, ya itu Mbak Puan sebagai putri mahkota Ibu Mega.
Tanda petik terancam juga.
Kalau presidennya orang lain. Nah.
Dinamika semacam ini kan jadi pertimbangan pertimbangan semua.
Saya kasih catatan PDI Perjuangan.
Kalau ingin memajukan Mbak Puan.
Di saat yang sama-sama pentingnya membuat.
Tanda petik ya.
Membuat Mas Ganjar tidak maju.
Nah, itu bisa kuat. Saya punya keyakinan.
Seberang sana Ganjar tidak maju, Anies.
Maju, Mbak Puan akan jadi capres.
Saya kira kenapa ragu?
Karena figur-figur yang relatif imbang.
Kalau kemudian di seberang sana Anies maju.
Atau figur lainnya, ada Prabowo atau lainnya maju.
Saya kira PDI Perjuangan punya pengalaman.
Setelah dua kali sebelumnya.
Nah, kalau begini apakah otomatis
Bahwa PD Perjuangan akan mendukung Ganjar karena elektabilitas, menurut saya belum tentu.
Jadi ini beda.
Mbak Puan secara politik juga sudah lebih matang.
Sudah mentok juga karir politiknya.
Ketua DPR, sudah jadi Menko dan seterusnya.
Jangan dilihat bahwa Mbak Puan seperti era Pak Jokowi.
Akhirnya Jokowi juga orang menyimpulkan.
Kalau gitu sekarang PDI Perjuangan nanti ujungnya akan dukung Ganjar juga.
Saya kira ini beda.
Karena itu poin saya adalah Putri,
Akan melihat nanti.
Tadi sama Pak Jazilul maupun Pak Nusirwan pasti.
Lawannya, kata Gus Jazilul tadi. Kita keluar ini siapa lawannya? Masih nunggu ya.
Siapa lawan di depan itu banyak penting.
Nah, sekarang itu yang paling penting bagi partai.
Jangan saling mengunci.
Meskipun sudah ada batas ya.
PDI Perjuangan sudah membuat garis demarkasi.
Misalnya Pak Hasto mengatakan kecil kemungkinan.
Atau tidak mau berkoalisi dengan Demokrat dan PKS.
Itu sah sah saja, boleh.
Tapi di luar itu.
Ada tendensi kemungkinan kemungkinan untuk berkoalisi.
Nah, tren yang sekarang ini.
Semua partai saya lihat tidak mau mengunci.
Dia membuka peluang.
Betul, dari poin Pak Nusirwan tadi apa saya?
Kalau jangan disimpulkan cepat cepat.
Porosnya akan begini, akan berubah.
PKB bertemu dengan Gerindra.
PKB bertemu dengan PDI.
Besok ada perubahan-perubahan.
Jadi jangan terlalu cepat menyimpulkan.
Yang bisa dilakukan sekarang adalah analisa tendensi beberapa kecenderungan berkumpul.
PKS dan pdi perjuangan kecil bertemu.
Demokrat dan dengan PDI Perjuangan kecil berkoalisi.
Tapi dengan PKB mungkin nggak?
PKB bersama terus. Nah, pola-pola seperti ini yang dibaca.
Saya kira. Kalau figurnya saya kira tidak jauh dari radar partai politik pemilih tiket ataupun.
Yang kedua adalah figur yang memiliki elektabilitas.
Yang punya mungkin pelengkapnya kekuatan logistik.
Dan satu lagi mungkin kombinasi tentang Jawa luar Jawa.
Secara geografis, demografi, dan sebagainya.
Saya terakhir ke Pak Jazilul.
Silakan tanggapan Anda, Pak Jazilul. Apakah kemudian dalam waktu dekat
Mungkin nanti seperti yang pesannya Gus Imin nih di media.
Prabowo Caimin, Puan Muhaimin, siapa lagi kira-kira kuat yang mana gitu tuh.
Di CNN Indonesia.
Sama saya mengapresiasi dari Pak Nusirwan tadi.
Terhadap Gus Muhaimin yang punya semangat untuk maju.
Yang kedua, saya juga menghargai dan apresiasi Pak Hanta.
Memang ada langkah-langkah kuda.

Memang Pak Hanta, PKB tidak serumit PDI Perjuangan.
memang pak hanta pkb tidak serumit pdi perjuangan

karena pdi perjuangan partai besar
karena pdi perjuangan partai besar
Cara mengaturnya, mengelolanya.
jadi cara mengaturnya mengelolaannya
Kan partai yang belum sebesar

Apalagi kadernya yang maju sudah putus Pak Muhaimin.

PDIP kan masih banyak kader kadernya.
Yang disebut Pak Hanta tadi.
Betapa rumitnya itu tidak mudah.
Itu ada kerumitan sendiri.
Tetapi kami sangat menghargai.
Apa yang menjadi kedaulatan PDIP.
Jadi nggak mudah Pak Hanta, partai.
Sebesar PDIP nggak mudah.
Memang karena partai masih belum.
Besar seperti PDIP dan kita selalu.
Dalam posisi yang.
PKB ini kan sulit, kadang rumit.
Kadang terpojok, tapi selalu.
Kita harus cari akal. Jadi.
Ya, itu berkala.
Kalau PDIP sudah kuat, tanpa berkoalisi pun bisa maju sendiri ya. Kita harus jalan.
harus jalan supaya
Jar kita kira-kira.
Tidak terlalu jauh suaranya dengan PDIP.
Nah, kalau di
Sudah berapa kali ya, artinya.
Begini, misalkan contoh.
Tiba-tiba oh kader PKB juga.
Pada akhirnya yang dipilih oleh Pak Jokowi.
Kan begitu. Nah, tetapi
Kita belum tahu ini.
Perjuangan PKB untuk.
Mengusung Gus Muhaimin.
Untuk menjadi calon presiden.
Atau mengambil posisi wapres.
Kita lihat, kita tunggu.
Bulan ini. Mudah-mudahan.
PKB tidak kehabisan.
Akal itu aja Pak Hanta.
Keadaan gitu kan, karena semuanya.
Kita harus apa ya? Saya
Sedikit sekali, singkat, waktunya mepet. Silakan.
Langkah kudanya sudah banyak yang pandai.
Jangan juga terlalu.
Nanti suatu ketika.
Apabila nanti diperlukan.
Kan juga bisa terjadi.
Seperti Cak Imin tahu-tahu Pak Jazilul.
Yang disuruh maju itu.
Satu hal yang.
pada waktu dua ribu sembilan belas
Saya tidak perlu menyampaikan nama.
Tapi pada suatu titik tertentu.
Perubahan. Jadi kalau kita
Tadi mendengarkan apa yang dikatakan.
Bung Hanta Yuda seolah-olah.
Itu sudah terframing.
Saya membaca ada kesan.
Bapak sudah memframing.
Sesuatu bentuk ya bagi.
Partai-partai tertentu yang akan begini.
Itu kan kata Anda.
Bagi saya yang sudah mengikuti.
Sebuah pertandingan yang hampir capek nih.
Sudah berapa kali.
Itu tidak akan demikian.
Saya tadi membaca bahwa.
Memprofile atau katakanlah.
Trennya, tendensinya demikian.
Itu kalau saat ini.
Itu sulit kita untuk bisa.
Memprediksi dalam kondisi yang seperti itu.
Kodenya bisa.
Luar Mbak Puan dan Mas Ganjar ya, Pak Jangan heran nanti kalau suatu ketika.
Dia muncul pada menit terakhir.
Bukan saya mengganggu.
Apa yang sudah diputuskan.
Tapi itu bisa saja terjadi dalam politik.
Baik, terima kasih Bapak-bapak.
Terima kasih atas diskusinya malam ini.
Pak Jazilul terima kasih.
Pak Nusirwan, terima kasih.
Mas Hanta Yuda, terima kasih banyak.
Sehat selalu Bapak-bapak.
Perjalanan masih panjang ya.
Terima kasih, selamat malam.